Kamu tahu semalam ada kejadian ribut-ribut di sini?
Kebetulan kan waktu itu ada Bapak almarhum Eki menanyakan pada saya gitu. Dia menanyakan.
Apakah kamu tahu semalam ada kejadian ribut-ribut di sini?
Ya saya tahu. Terus kamu tahu pelaku-pelakunya?
Itu Pak di depan. Saya begitu. Saya cerita sama bapak almarhum itu.
Iya, kebetulan biasa nongkrong di depan.
Katanya gitu. Udah begitu dia langsung kasih.
Iya, Pak. Hari itu juga pukul sore sekitaran jam.
Mereka ini anggota geng motor benar, Pak?
Kalau masalah bicara anggota geng motor itu kurang tahu juga ya Pak.
Mereka sering kumpul aja di situ. Saya Cynthia Rompas.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.